Langsung ke Mas Adi Praitno, efektif tidak, Mas?
Kalau menggunakan strategi menyerang, khususnya buat petahana kira-kira begitu.
Petahana kan biasanya lebih kalem ya, maksudnya lebih tinggal memaparkan hasil-hasil kinerja saja.
Tapi kalau untuk konteks kali ini efektif?
Ya efektif, menyerang nggak menyerang itu adalah pilihan sih sebenarnya.
Tapi yang paling penting kan ada dua narasi yang besar.
Pertama, Pak Jokowi sebagai petahana tidak bisa terus-terusan hanya dipersonifikasikan sebagai pemimpin yang rendah hati, merakyat, belusukan.
Karena itu sudah terjadi 2014 lalu.
Sekarang Pak Jokowi petahana harus menjual semua program yang sudah dicapai.
Ketika bicara tentang PKH, dana desa, dan dana dana yang taktis lainnya, apa kritik dari oposisi?
Masih yang enak kita bicara.
Misalnya ketika bicara tentang hutang, siapa pun presidennya di Republik Indonesia.
Sepertinya hutang itu adalah suatu hal yang susah untuk dihilangkan.
Ketika bicara tentang impor dan kenaikan BBM, siapa pun presidennya di negara ini sepertinya agak susah untuk dihilangkan.
Nah, di situlah tugas oposisi menawarkan solusi solusi yang dianggap jauh lebih baik dengan Pak Jokowi.
Ini yang disebut dengan perdebatan substansial dan ide.
Ini yang sebenarnya 2 bulan ke depan ditunggu oleh publik.
Ingat, politik identitas dan hoax itu hampir 3 bulan penuh menyerang Pak Jokowi.
Kalau daya tahan, kalau infiltrasi yang dimiliki oleh Jokowi dan timnya tidak kuat, saya kira elektabilitas Pak Jokowi akan runtuh.
Betapa kuatnya isu tentang PKI, tentang asing asing, perbelaan terhadap Cina dan semacamnya.
Itu artinya apa?
Yang ingin saya tegaskan adalah bahwa hoax dan politik identitas yang cukup kuat belakangan ini ternyata hanya menyasar ruang kosong.
Dan pada saat yang bersamaan kita cek, ternyata elektabilitas Pak Prabowo juga tidak terlampau besar.
Artinya keduanya stagnan ya?
Ketika bicara Kenapa tuh, Mas, berarti?
Pertama, banyak swing voter.
Karena tawuran opini yang cukup kuat antar dua kandidat, orang akhirnya memilih keep untuk tidak menarasikan kepada publik.
Dia harus berpihak kepada siapa.
Yang kedua, gagasan gagasan, visi misi dan program kerja yang ditawarkan oleh masing masing kandidat ini belum diserap dengan baik.
Akhirnya dia lari ke tengah sebagai swing voter.
Yang keempat, hoax dan politik identitas ini nggak jelas juntrungannya ke mana.
Menyasar ruang kosong.
Inilah yang turut menjelaskan kenapa elektabilitas Pak Jokowi hanya naik sedikit, Pak Prabowo pun juga naik sedikit.
Jadi kalau masih terus terusan ini politik identitas dan hoax yang dikunyah.
Saya kira ini akan semakin memperbesar cawapres cawapres yang dildo itu.
Sebagai bentuk satir dan kritik politik yang harus dipahami kepada publik.
Ini yang saya kira ke depan bahwa perdebatan yang sifatnya substansial, program kerja yang sudah dilakukan oleh Pak Jokowi.
Dikritik apa kira-kira feedbacknya.
Dan teman teman oposisi juga tidak harus malu mengakui.
Kalaupun toh mengadopsi apa yang dimiliki oleh Pak Jokowi, nggak apa-apa.
Kan yang paling penting adalah komitmen politik.
Misalnya soal kemiskinan.
Yang tidak sampai 9% gitu ya.
Tak bisa dikurangi.
Ini yang saya kira ke depan kadang sering kali gengsi itu membutakan segala hal.
Dan kalau kita mau cek ya, siapa pun capres dan cawapresnya kita bertanding 2009.
Seringkali banyak yang copy paste dan hampir sama kok.
Cuma tidak mau mengakui.
Diferensiasi selalu ingin ditonjolkan.
Seakan akan kebaruan politik itu dimiliki oleh mereka.
Nggak ada yang baru kok kalau mau dicek semuanya.
Visi misinya Pak Jokowi yang 37 halaman gitu.
Dan Pak Prabowo yang cuma 17 halaman misalnya.
Semuanya hampir sama.
Komitmen memberdayakan ekonomi, SDM, memperbaiki Indonesia ke depan.
Mas Adi menarik nih tadi.
Kalau Mas Adi katakan kalau petahana zaman Pak Jokowi 2014 mungkin mencitrakan rendah hati dan lain sebagainya.
Tapi kalau untuk sebagai sekarang posisi sebagai petahana nggak harus seperti itu lagi berarti ya?
Bukankah itu menjadi melekat pada diri Pak Jokowi?
Kalau itu tetap.
Artinya personifikasi politik Pak Jokowi tetap dia dinarasikan sebagai pemimpin yang merakyat.
Tidak terlampau bikin jarak.
Artinya itu tidak perlu dikapitalisasi.
Yang paling penting ke depan karena ini adalah tanding ulang.
Dan Pak Jokowi sebagai petahana, dia harus menjelaskan apa program-program dan mimpinya yang sudah dicapai.
Dari sekian banyak itu.
Di situlah kemudian kalau mau face to face nya oposisi mengkritisi.
Ini ketika bicara infrastruktur dan dana desa, diserangnya soal Pak Jokowi yang lain gitu loh Bang.
Ngebandinginnya itu apple to apple.
Banyak saya menemukan perdebatan di antara dua tim sukses ini muaranya nggak jelas.
Ketika pemerintah bicara tentang keberhasilannya.
Tapi yang dikritik suatu hal yang memang tidak menjadi prioritas.
Padahal yang bersamaan misalnya.
Banyak juga bahwa program program pemerintah yang tidak terlampau populis gitu ya.
Tapi yang dibicarakan hanyalah hal hal yang sifatnya populer.
Kalau untuk penantang Pak Prabowo Sandi memang harus menyerang terus atau bagaimana?
Ya, satu, penantang itu memang tak boleh kalah.
Saya ke Pak Sandi secara pribadi, ini sudah tinggal 2 bulan lagi, nggak bisa kalem-kalem terus.
Agak sedikit agresif.
Ketika dikritik oleh Pak Erick Thohir, oleh TKN.
Pak Sandi selalu bilang ini teman saya.
Di politik nggak bisa begitu.
Tetap saja serang.
Ini bagian dari kepentingan politik.
Ini yang saya kira bahwa Pak elektabilitas Pak Prabowo dan Sandi agak sedikit kurang naik signifikan.
Karena Pak Sandi tidak terlampau powerful.
Bolehlah 1.000 titik dikunjungi.
Cuman kalau tensi politiknya datar-datar saja agak hambar.
Tapi kan loyal voter Pak Prabowo di angkanya itu aja.

Di luar itu kan berharap dari Pak Sandi.
Sementara Pak Sandi sekalipun sudah berkeliling di ribuan titik.
Tapi personifikasi politiknya itu datar juga, Mas.
Sementara orang melihat penantang itu galak dan agresif gitu ya.
Baik secara verbal maupun secara subtansi.
Ini tanding ulang loh dua jagoan.
Dan bukan majlis taklim.
Sebelum ke Bang Jerry.
Coba Mas Taufik.
Tadi kita muaranya tadi Mas Adi juga menyinggung mengenai elektabilitas kedua paslon ya.
Ujungnya kan pasti kan kalau strategi itu adalah elektabilitas sebenarnya.
Tapi kan stagnan-stagnan saja sebenarnya bagaimana, Mas Taufik?
Kalau di internal kami memang apa namanya, Gapnya sudah agak dekat. Gapnya agak sudah dekat ya?
Dan itu yang memberikan harapan pada kami.
Itu kan tadi saya katakan terkonfirmasi dengan survei yang terakhir misalnya di Indikator ya.
Jadi menurut saya.
Itu kan sebenarnya angka yang sangat mengkhawatirkan bagi petahana.
Seperti Pak SBY pada tahun sebelumnya itu betapa aman dia gitu loh.
Karena memang dipastikan akan memenangkan itu.
Jadi menurut saya.
Problem bangsa ini memang ternyata belum diselesaikan.
Dan kinerja Pak Jokowi menurut kami tidak berprestasi apa-apa.
Yang kemudian yang kedua ya.
Masalah style itu kan masalah stylenya. Pak.
Ya, masalah style tadi.
Bang Sandi itu memang begitu tipikalnya.
Dan menurut saya ya kita juga tidak bisa memaksakan.
Dan memang itulah politik santun yang memang kita ingin hadirkan.
Berapa kali Bang Sandi juga mengapresiasi apa yang dilakukan oleh pemerintahan Jokowi.
Jadi menurut saya juga tidak, kita tidak ingin buta melihat.
kami yang paling unggul itu juga tidak bisa seperti itu
Tapi dalam konteks dia sebagai penantang, Mas?
Ya itu menurut saya style kan.
Jadi mungkin saja masyarakat juga tidak suka dengan gaya-gaya yang terlalu menyerang dan sebagainya.
Gaya lebih santun Bang Sandi itu yang kemudian ribuan emak-emak hadir dalam setiap kesempatan itu.
Gitu Mas Adi.
Dan terus terang aja di kalangan kita saja.
Kita ada harapan pada Sandi.
Generasi muda kita.
Anak saya di rumah itu begitu apa?
Alhamdulillah ada generasi muda yang akan tampil sebagai calon wakil presiden.
Dan itu menjadi harapan bagi bangsa kita.
Dan itu yang memang dilihat.
Dan menurut saya inilah momentum kita semua melihat masa depan Indonesia lebih baik lagi.
Jadi saya rasa sih tidak ada permasalahan.
Karena kan semuanya saya yakin juga di tubuhnya Pak Jokowi dan sebagainya sama-sama fastabiqul khairat kok.
Berlomba-lomba dalam kebaikan.
Nah, itu saja yang menurut saya narasi-narasi yang dibangun itu yang tadi saya katakan.
Tidak perlu menyerang secara pribadi dan sebagainya.
Program kerja, visi misi dan sebagainya, apa yang akan dilakukan, itu saja.
Kita kritisi sama-sama gitu loh.
Toh ini juga untuk perbaikan bangsa Indonesia ke depan.
Dan itu yang memang diharapkan.
Hal seperti ini hal yang biasa.
Dalam demokrasi, dalam politik.
Kita diajarkan dulu.
Bagaimana perdebatan hebat.
Natsir di sidang konstituante dengan teman-teman dari PRI, teman-teman dari PKI dan sebagainya.
Tapi selesai itu mereka biasa-biasa damai saja.
Itu yang menurut saya itu yang menjadi contoh buat kita semua.
Dari politisi mari jadi negarawan.
Negarawan yang baik.
Artinya kita mengakui.
Saya selama menjadi narasumber dan sebagainya pun ada beberapa hal yang memang kita akui.
Tidak ada permasalahan.
Tapi ada perlu kita kritik, ya kita kritik.
Yang dikritik juga tidak perlu menjadi baper dan sebagainya.
Perlu gitu loh.
Ya sudah, terima saja.
Dan itu demokrasi kita hari ini gitu loh.
pendewasan politik itu yang jauh lebih penting menurut saya
bang jendral bagaimana tanggapan
Ini menarik ya.
Bahkan Mas Adi sebagai pengamat politik juga menyampaikan ke kita semua.
Bahwa kadang-kadang nggak nyambung.
Yang keberhasilan pemerintah yang sudah disampaikan oleh Pak Jokowi dan tim adalah ABCD.
Tetapi penantang itu justru mengkritik hal lain.
Hal-hal yang sifatnya personal.
Yang tidak ada hubungannya dengan program.
Bahkan itu berlanjut kepada hoax hoax yang tidak sehat ya.
Tapi tadi disebutkan oleh Mas Adi soal.
Yang ini tidak ada hubungannya.
Nah, ini yang sepertinya perlu disampaikan secara jelas kepada media.
Kebetulan ada Mas Taufik di sini bisa menyampaikan dengan jelas.
Janganlah bermain-main politik-politik hoax.
main main hal hal yang sifatnya personal
Tidak ada hubungannya dengan program pencapaian dan kritik.
Yang seperti disampaikan juga oleh Mas Taufik.
Kalau soal elektabilitas ya.
Walaupun memang ya.
Itu jaraknya itu bisa di.
Bilang ya menurut saya itu relatif tidak dekat juga tidak jauh.
Tapi agak sedikit jauh menurut saya.
Tapi kan angkanya petahana nggak memuaskan.
Walaupun memang betul ada yang dibilang.
Kalau memang petahana mungkin angkanya bisa lebih tinggi.
Tadi juga saya sepakat yang disampaikan oleh Mas Adi.
Selama 3 bulan terakhir ini politik identitas, hoax hoax nggak jelas.
Hal-hal yang sifatnya fitnah.
Hal yang sifatnya mendiskreditkan.
Itu secara gencar menyerbu Pak Jokowi.
Tetapi tetap dengan angka itu pun tidak turun.
Keberhasilan pemerintah mengalahkan hoax hoax yang memang dialamatkan kepada Jokowi dan Ma'ruf.
Nah, ini artinya apa?
Masih ada sisi rasionalitas yang memang ternyata tumbuh di masyarakat.
Dan ini yang kita akan terus kapitalisasi.
Dan ini akan terus kita sampaikan kepada masyarakat.
Tetapi yang ingin saya sampaikan juga begini.
Selain itu, kita juga melihat seperti yang Pak Jokowi sampaikan.
Pemimpin itu bagusnya adalah pemimpin yang sudah berpengalaman.
Secara kewilayahan, secara kemasyarakatan.
Pak Jokowi sebelum menjadi presiden itu adalah wali kota Solo.
Lalu gubernur DKI.
Ya kan, satu periode.
Lalu lanjut kepada Presiden RI.
Sudah biasa untuk mengelola wilayah Solo.
Sudah biasa untuk mengelola kota seperti Jakarta.
Lalu sekarang memimpin Indonesia.
Dan selama ini kita lihat track recordnya Pak Jokowi ini.
Boleh dilihat elektabilitasnya.
Dan juga pada saat mereka Pak Jokowi itu menjadi wali kota Solo.
Tingkat kepuasannya gubernur DKI.
Lalu sekarang artinya apa?
Itulah pengalaman yang memang sudah terbukti.
Dan juga disampaikan kepada masyarakat. Nah,
Tetapi kalau kita lihat yang calon yang satu mungkin.
Tadi kan Mas Taufik bilang ya.
Dengan hal-hal penyampaian yang kadang-kadang emosional ya.
Dan memang itu disampaikan sendiri.
Dan diakui oleh Mas Taufik.
Itu memang gayanya.
Nah, sekarang kita lihat hal-hal seperti ini.
Oke, kita lihat mana plus minnya.
Mana hal positif dan negatifnya.
Kita lihatlah masyarakat yang menilai.
Mas Adi terakhir.
Tiga bulan ya ini menjelang apa namanya pemilihan ya.
Dan apa beberapa hari menjelang debat.
Akan gambarannya Mas Adi akan seperti apa nih?
kontestasi politik di pilpres ini ya

Apakah betul-betul akan semakin banyak
Lagi adu ataupun saling serang atau gimana?
Swing voter itu cukup besar.
Debat kandidat yang dilaksanakan selama 5 kali ini.
Salah satunya menyasar swing voter yang cukup besar itu.
Dan rata-rata swing voter ini adalah rasional.
Mereka akan memilih kandidat paslon yang memiliki visi misi, rekam jejak.
Dan tawaran kerja yang masuk akal menurut mereka.
Ini sinilah kemudian ketika bicara hoax, politik identitas, dan fitnah lainnya.
Tidak akan mempengaruhi swing voter yang cukup luar biasa.
Mempengaruhi swing voter apa?
Pertama, substansi penyampaian visi.
Yang kedua, sering kali subtansi itu bisa dilampaui oleh gestur.
Karena gerakan tangan, mimik wajah itu sangat menentukan.
Oke, tadi yang berikutnya apa tadi Mas Adi?
Yang kedua, yang dimaksud dengan tidak boleh menyerang personal pribadi seorang kandidat itu.
Ketika ditanya ini latar belakang keluarganya seperti apa.
Tapi ketika bicara tentang riwayat hidup dan kepemimpinannya, menurut saya penting.
Jadi Pak Prabowo ketika ditanya tentang
Apa prestasi dia selama ini?
Mestinya juga harus dijawab.
Misalnya, pernah menjadi Donden Kopassus yang luar biasa dan mantap.
Membuat pencaksilat mantap.
Kan tidak ada persoalan.
Dan itu pribadi.
Ketika orang bicara tentang Pak Sandi, oke bisnis.
Juga harus mampu dijelaskan kepada publik.
Itu sindiran Pak Jokowi.
Betul dunia bisnis itu ada.
Organisasi lain itu ada.
Tapi mengurus pemerintahan yang lebih besar.
Itu butuh satu keistimewaan.
kan kira kira begitu
Jadi saya kira nggak apa-apa.
Saling menelanjangi program visi misi.
Capaian Pak Jokowi.
saya kira tidak apa apa
Tidak ada persoalan.
Yang personal-personal yang berkaitan dengan kepentingan publik juga nggak apa-apa.
Apa yang bisa dikapitalisasi dari kandidat-kandidat yang ingin menjadi pemimpin 5 tahun kita ke depan.
Kita jangan pernah alergi dengan politik.
Bukan majlis taklim gitu ya.
Ada gimmick-gimmicknya pasti.
Yang jelas debat akan sangat berpengaruh.
Elektabilitas kedua paslon.
Apalagi kisi-kisinya sudah dibocorkan jauh hari.
Harusnya lebih performanya lebih oke lagi.
Lebih oke dan expert.
Justru publik akan semakin apatis kalau dua paslon ini tampil apa adanya. Gitu loh.
Apalagi udah ada kisi-kisinya, tapi malah apa adanya.
Kita tunggu nanti deh seperti apa.
Jangan ada debat.
Terima kasih banyak, Mas Adi.
Terima kasih banyak Mas Taufik.
Bang Jerry, terima kasih sudah hadir di Prime News.
Kami akan segera kembali saat lagi.
terima kasih banyak mas adi